Sosok seorang remaja penjual jamu di Pekalongan baru-baru ini jadi viral di media sosial.
Netizen rupanya bersimpati pada perjuangan sang gadis yang tak gengsi berjualan jamu demi membantu sang ibu.
Inilah aktivitas pembuka pagi Opi Windasari.
Saat remaja seusianya bersantai di hari libur,
Gadis 16 tahun warga Banyurip, Pekalongan Selatan ini justru harus tetap berjuang di saat luang.
Menjajakan jamu yang disiapkannya sejak pukul 3 dini hari.
Usai mengemas jamu dalam botol, dengan sepeda tuanya, Opi pun siap berkeliling menjual jamu.
Opi berkeliling ke hampir seluruh pelosok selatan Pekalongan.
Meski menjalaninya dengan hati yang riang, sepeda ontel yang tak dilengkapi tiang penyangga diakui jadi beban bagi Opi.
Ia harus menahan bodi sepeda bermuatan jamu saat melayani pelanggannya.
Kenapa jualan jamu? Pas itu kan mamanya sakit toh kakine. Ini berarti pas menepati hari libur gitu ya? Gimana? Iya. Berarti hari libur untuk ngisi jualan jamu.
Sakit di kaki memang jadi kendala bagi Rubiem, Ibu Opi, berkeliling menjajakan jamu.
Wanita asal Solo ini memang sudah 25 tahun terakhir berjualan jamu keliling demi menafkahi keluarga.
Setelah ditinggalkan suaminya saat Opi berusia 3 tahun.
Kalau yang ini yang jualan jamu itu yang nyuruh itu ibu atau Upinya sendiri?
Saya tanya itu, "Mak, anu aku tak jualan jamu ganti mama."
Mama di rumah sekalinya sakit, kalau segala sembuh, mama harus bawa jamu, iya nduk.
Meski aktivitas berjualan jamu hanya dilakukan saat libur, netizen pun memberi perhatian pada sosok Opi Wendasari.
Terlebih Opi yang masih duduk di kelas 12 Madrasah Aliyah Hidayatul Atfal Banyurip mengaku tak malu meski harus berjualan jamu.
Sejak kecil, Opi dikenal sebagai sosok yang mandiri.
Opi juga membantu ibunya mencari nafkah dengan berjualan jajanan di rumah.
Harapannya sukses ke depan, bisa merubah itu yang lebih baik.
Kalau Mbak Opi sendiri cita-citanya apa sih?
Cita-citanya terlalu tinggi sih.
Niat dan semangat Ovi membantu ibunya memang tak setengah hati.
Demi pendapatan sekitar 80 hingga 90 ribu rupiah, ia harus mengayuh sepeda dan berkeliling hingga lewat tengah hari.
Opi pun menuai simpati dari pelanggannya.
Ya, nggak apa-apa, itu bagus, lebih bagus. Bagus ya. Iya. Bagus ya.
Berarti ini udah biasa di sini ya, Bu?
Meski penat menghampiri, semua dilakukannya demi bakti.
Membantu sang ibu sekaligus mencari bekal untuk mengejar mimpi-mimpinya.
Roby Bernardi, Pekalongan.